Pemerintah berencana mengubah jaringan hotel menjadi tempat tinggal para tenaga medis dan gugus tugas di berbagai daerah.
Guna mendekatkan mereka dengan rumah sakit penanganan COVID-19.
Bahkan jika diperlukan, hotel tersebut bisa dijadikan sebagai sarana isolasi mandiri dan hal ini sudah dikoordinasikan dengan BNPB.
Kementerian Pariwisata juga bakal merealokasi berbagai anggarannya untuk penanganan kasus COVID-19 sesuai arahan Presiden.
Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Haryadi Sukamdani mendukung usaha pemerintah terkait penyediaan penginapan untuk tenaga medis yang menangani wabah virus corona.
Saat ini disebutkan sudah ada dua hotel yang bersedia meminjamkan fasilitas dan ruangan, yaitu The Media Hotel dan Hotel Patra Comfort Jakarta.
Haryadi mengingatkan pemerintah dalam hal ini Kementerian Kesehatan harus memperketat protokol untuk melindungi staf dan properti hotel.
Sementara itu, Haryadi tidak setuju jika hotel digunakan sebagai penginapan ataupun ruang isolasi orang dalam pemantauan atau pasien dalam pengawasan virus corona.
Kalau untuk isolasi saya pada posisi itu terserah masing-masing daripada pemilik hotel ya.
Namun demikian, kalau untuk menjadi ruang isolasi itu kan.
Yang perlu diperhatikan adalah dari segi teknisnya bagaimana.
Karena kalau hotel itu tidak didesain untuk merawat orang yang mengalami penyakit yang menular ya.
Jadi menurut saya harusnya tidak pas.
Maka dari itu semua ruang isolasi itu harusnya memang secara khusus dibuat untuk merawat itu.
Kalau menurut saya rasanya tidak pas ya.
Tapi itu tergantung kembali lagi kepada pemilik hotel.
Kalau memang mereka mau menyediakan.
Selain membantu menyediakan tempat tinggal untuk tenaga medis dan gugus tugas,
Kemenparekraf juga berkoordinasi dengan penyedia jasa transportasi untuk memfasilitasi pada petugas medis dan gugus tugas COVID-19.